Tahukah kamu, ada tiga golongan yang berhak menerima daging kurban.
Pertama, orang yang berkurban dan keluarganya.
Mereka mendapat 1/3 bagian dari daging hewan kurbannya.
Kedua, kerabat, teman, dan tetangga sekitar.
Bagikan 1/3 bagian daging hewan kurban kepada mereka meskipun mampu.
Inilah golongan yang paling berhak menerima daging hewan kurban karena wajib hukumnya dan mendapat 1/3 bagian.
Tingkatkan keimanan dengan berkurban di hari Idul Adha.